Alur tindak kejahatan dan pihak-pihak yang patut dimintai keterangan.
Meski begitu, menurutnya penyidik harus hati-hati dan cermat dalam menelusuri aliran dana korupsi.
Yang merugikan negara sekitar 271 triliun rupiah.
Apakah mereka yang menikmati secara sengaja hasil dari tindak pidana tersebut?
Dalam hal ini adalah mengetahui.
Bahwa uang yang digunakan itu adalah hasil tindak pidana.
Ini memberikan kemungkinan untuk kemudian bisa dimintai keterangan keluarga dari pihak pelaku.
Semisal misalnya istri, karena dalam beberapa kasus tindak pidana korupsi.
Ya, tidak menutup kemungkinan tindakan atau langkah tersebut dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Agar bisa membongkar kasus tersebut secara terang benderang ya.